Berita asap setinggi 1.500 meter yang keluar dari Gunung Agung pada Sabtu malam mengejutkan warga sekitar.
Ya, terkait dengan hal itu, Kepala Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi Kaspani mengatakan hal itu sebagai sesuatu yang lumrah terjadi pada saat aktivitas gunung api sedang tinggi.
Kepala Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi Kasbani Minggu pagi di Pusat Pemantauan Gunung Agung, Rendang menghimbau warga agar tetap tenang.
Asap tinggi berwarna putih yang keluar dari gunung api disebutnya bukan penanda akan terjadinya erupsi. Itu saya pikir hal-hal yang biasa ya, terkait dengan aktivitas gunung api ya, itu kalau aktivitas sedang tinggi bisa saja itu terjadi kan gitu ya. Dan bisa juga terjadi tidak hanya itu kan, kita sudah siap untuk terjadi erupsi kan, potensi erupsi memang terjadi. Tapi saat ini masih belum ya, belum terjadi erupsi karena hembusan asap itu masih berwarna putih.
Itu mengandung sebagian uap air dan juga kemudian mengandung gas-gas vulkanik ada di gasing dari bawah.
Meski begitu, Kasbani menyatakan status Gunung Agung yang masih berstatus awas harus tetap diwaspadai.
Untuk itu ia menghimbau agar warga tidak memasuki daerah yang dinyatakan bahaya.
Kasbani menambahkan gejala erupsi biasanya terlihat saat keluarnya asap hitam pekat disertai tremor.
Ya itu ya, nanti kalau biasanya kalau sifatnya magmatik itu warnanya sudah mulai hitam, nanti makin pekat begitu.
Itu artinya ada.
Magma yang gas-gas magma sendiri sudah mulai bergerak atau mulai keluar.
Gitu. Ya, gitu. Artinya kalau mulai sudah terlihat asal lama.
Ya kita lihat nanti, biasanya kita lihat juga ada tremor, ada apa kan gitu ya.
Bisa dalam waktu jam atau dalam waktu hari juga, atau bisa juga menit juga.
Sejak status Gunung Agung ditingkatkan menjadi awas pada tanggal 22 September, frekuensi gempa vulkanik dan tektonik terus mengalami peningkatan.
Namun para ahli tidak bisa memprediksi apakah Gunung Agung pasti akan meletus atau tidak.
Arya Dita Utama, Karangasem.